Ibadah puasa bagi umat muslim kembali dilakukan di tengah pandemi COVID-19.
Namun kali ini ada yang berbeda, yaitu adanya pelaksanaan vaksinasi COVID-19.
Di Surabaya, Jawa Timur, vaksinasi COVID-19 masih terus berlangsung pada Ramadan.
Salah satunya di sentra vaksinasi bersama BUMN.
Namun vaksinasi dilakukan pada pagi hari saja, khususnya pada hari pertama puasa.
Panitia menyebut jumlah warga yang divaksinasi berkurang dibanding sebelumnya.
Sementara itu hingga pukul 10 pagi belum ada peserta yang mengalami kejadian ikutan pasca imunisasi.